Ya Allah, kenapa ini?
Ya Allah, Sus, tolong minta bantuan, Sus.
Maaf Bu, pasien hilang kesadaran dan harus segera kami periksa lebih lanjut.
Kamu harus kuat ya sayang.
Saya harus ke tempat istri saya.
Kalau memang nggak mau nganter, saya bisa sendiri, dok.
Ya, Bapak sabar. Tapi kita tuntaskan dulu untuk.
Menangani luka dan memar yang Bapak.
Bisa, Dok, istri saya tuh butuh saya sekarang.
Saya harus ke sana.
Bapak sabar. Suster.
Siapkan kursi roda untuk pasiennya.

Nah, sekarang Bapak bisa menemui istri di ruangan rawatnya.
Tapi tetap ditemani suster ya.
Karena luka-luka Bapak masih butuh penanganan lebih lanjut.
Kamu obatin diri kamu dulu ya, Al.
Aku gak apa-apa, Ma.
Apa yang aku alamin ini gak sesakit Andin, Ma.
Andin butuh.
Aku harus ke tempatnya Andin.
Aku harus ke tempatnya Andin.
Andin butuh aku.
Andin sendiri sekarang di sana.
Bener-bener.
Aku harus ke sana.
Aku harus ke sana.
Saya mohon sama kamu untuk bertahan ya.
Saya mohon jaga mereka ya Allah.
Jaga mereka untuk saya.
Aku ke tempat Andin dulu ya.
Anterin saya ke tempat istri saya.

Maaf Pak, ibu dan bayinya masih harus ditangani dokter.
Bayinya berarti udah lahiran?
Alhamdulillah, sehat kan, Sus?
Tapi kenapa aku nggak dengar suara bayi nangis?

Allah.

Baik-baik aja ya Allah.
Lindungi mereka ya Allah.
Saya.
Selamatkan mereka ya Allah.
Tolong siapkan Nicus sekarang ya.
Sesuai prediksi saya.
Jantung dan paru-paru bayi.
Belum siap untuk dilahirkan.
Suaminya Bu Andin mana ya? Kalau.
Saya papanya. Kalau Saya suaminya, dok.
Halo.
Saya perlu bicara dengan suaminya Bu Andin.
Maaf, suaminya saja.
Ya.
Semoga tidak terjadi apa-apa.
Dengan anak hamba dan cucu hamba ya Allah.

Ada yang harus saya bicarakan.
Serius mengenai anak Bapak dan Ibu Andin.
Ada apa, dok?
ada apa dok
Anak Bapak harus segera dipasang alat.

Karena paru-paru dan jantungnya.
Belum bisa berkembang, Pak.
Sekarang anak Bapak sedang dipindahkan.
Dan harus segera dibawa ke NICU. Anak Bapak sangat tergantung.
Dengan alat-alat yang ada di ruangan.

anak bapak sangat tergantung dengan alat alat
yang ada di ruangan akm asyik

ibu pegang twee
ya allah kamu biru
terus keadaan istri saya gimana dong
Selamat datang di dunia ya, Nak, ya.
Askara Putra Alfahri.
Papa minta maaf ya, Papa gak ada di samping kamu dan Mama.
Kamu menjadi cahaya kebaikan buat keluarga kita ya, Nak ya.
Papa tahu kamu anak yang kuat.
Kamu harus tumbuh menjadi anak yang sehat ya.
Supaya bisa berkumpul sama papa.
Semua keluarga di rumah ya sayang ya.
Semoga Allah berikan kamu kesehatan.
Enak.
semoga lesat banyak ya
Menunggu detik-detik seperti ini menjadi hal yang paling mendebarkan buat mama.
Dan bayi kalian baik-baik saja.
Hamba mohon kepadamu.
Lindungilah anak, menantu dan cucu hamba ya Allah.
Mereka baik-baik aja kan ya di dalam ya?
Kok dari tadi nggak keluar-keluar sih, Pak?
Insya Allah baik baik aja kok, Ma.
Mungkin dokter lagi bilang sesuatu sama mereka.
Kita doakan mereka baik-baik.
Semoga semuanya memang baik-baik aja, mah.
Papa juga sebenarnya cemas.
Andin dan Al.
Baik-baik aja kan?
Kami harus segera membawa bayi Bu Andin.
Ke ruang NICU.
Kami akan segera tangani. Ya Allah.
Al sama Andin di dalam sana.
Apa mereka baik-baik aja?
Bu Sarah, Pak Surya.
Kita doakan yang terbaik.
Mama lagi di rumah sakit.
Lagi diperiksa perutnya sama ibu dokter.
Aku mau ke sana.
Di rumah sakit.
Mama udah ditemenin sama oma.
Terus ada papa juga.
Di sini dulu sama Miss Kiki sama Ancus ya.
Udah dong, jangan nangis kayak gini dong.
Aku mau.
Opa temenin Mama.
Ancus nganterin Reina ke rumah sakit.
Kita semuanya ke rumah sakit.
Reina boleh jangan nangis lagi ya.
Ke rumah sakit ya, Cus ya.
Nanti Oma bentar lagi.
Jadi ntar abis itu kita langsung berangkat.
Ke rumah sakit.
Ya udah dong. Aduh, aduh, aduh, aduh. Iya, nanti dianterin ke sana, nanti kita semuanya ke sana ya. Iya. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, tayang, tayang, tayang, tayang. Iya. Eh, Im, kita kudu
Awasin Pak Nino.
nanti kita semuanya kesana ya
Gua. Buset.
jangan sampai dia masuk
Bakul. Tenang-tenang maksud gua. Siapa tuh ya?
Iya, Mbak Jessy.
Orangnya di dalam.
Iya, Mbak, dia nunggu di mobilnya.
Ada keperluan apa Pak Nino di sini?
Pak, maaf. Pak Nino tidak perlu masuk ya.
Tak perlu khawatir sama Reina.
Karena Mbak Andin dan suaminya tidak ada di rumah.
Jadi saya rasa sebaiknya Pak Nino pulang saja.
Pak Uya, Pak Boim.
Tolong buka gerbangnya.
Dan tolong dipastikan Pak Nino pulang ke rumahnya ya.
Ada baiknya aku pergi.
Aku nggak boleh bikin keadaan makin kacau.
Baik.
Saya tinggal dulu ya.
Ya, dok.
Gimana?
Keadaan anak kita.
Tadi.
gimana keadaan anak kita
Janin.
Sekarang lagi diperiksa sama dokter.
Jangan nangis ya.
Aku gak denger suaranya tadi.
Baik aja kan? Anak kita baik-baik aja kan?
Balon biru baik-baik aja kan, Mas?
Tadi kan kamu dibius.
Mungkin kamu setengah sadar.
Makanya nggak sempat dengar.
Tapi balon biru baik-baik aja kan, Mas? Balon biru baik-baik aja kan?
malam biru baik baik aja kan
Gak boleh ngomong gitu.
Kamu udah berjuang.
Buat anak anak kita.
Gak boleh ngomong gitu, harus kuat ya.
Aku mau ketemu sama anak kita.
Aku mau ketemu sama Askara.
Ini lagi diperiksa dokter askaranya.
Kan mau ketemu sama Askara.
Mau kumpul sama Rena juga.
Kemarin kan minta buat jalan-jalan kita.
Harus kuat ya.
Suster, siapkan ruangan radiologi ya.
Kita akan segera melakukan ronsen torak dan RMI pada pasien.
Sepertinya dia mengalami luka dalam bagian kepala.
sekalian juga nanti melakukan ronsen
Bantu suster lain untuk memindahkan pasien ke ruangan itu nanti.

Aku mau sekarang sama mama. Sama papa.
Tante Jessy juga berusaha hubungin Oma dari tadi tapi belum diangkat.
Tante Jess terus telepon ya. Sayang, sayang.
Tinggalin aku, Ma, Pa.
terus dilari sama bapak tapi espero nanti kesanne nya sama ku juga saling segala selama

terus talenta gimana nih